Sebuah tower kren di dekat Rumah Sakit Siloam Surabaya di Jalan Gubeng, Surabaya ambruk.
Selain menutup akses jalan, jatuhnya tower kren menyebabkan tanah di sekitar lokasi ambles.
Dikutip dari detik.com, tanah yang ambles tersebut menganga seperti jurang.
Jalan yang ambles tepatnya di depan gedung BNI 46.
Kanit Reskrim Polsek Gubeng AKP Joko Susianto membenarkan kejadian jatuhnya kren tersebut.
Belum diketahui milik siapa tower crane yang ambruk tersebut.
Sementara akses jalan di sekitar lokasi ditutup.
Dan untuk mengetahui informasi terkini, kami sudah terhubung dengan rekan kami Eka Rima di Surabaya.
Eka, bagaimana kondisi terakhir dari lokasi kejadian?
Ya, Amel, selamat malam. Saya saat ini berada di lokasi Gubeng.
Di mana tadi peristiwa amblesnya Jalan Raya Gubeng ini terjadi sekitar pukul 10 malam tadi.
Dan situasinya memang baru saja dilakukan sterilisasi dengan radius sekitar 30 meter.
Jika sebelumnya dengan radius 5 meter ternyata masih ada longsor susulan.
Atau ambrol susulan untuk beberapa meter, sekitar 1 sampai 2 meter.
Jalan raya akhirnya ditambah radiusnya 20 meter.
Dan saat ini saya berada di titik 30 meter dari radius ambrolnya.
Jalan Raya Gubeng tersebut.
Untuk berbagai persiapan sudah dilakukan untuk melakukan proses evakuasi.
Karena saat ini masih belum diketahui pasti apakah ada korban akibat ambrolnya Jalan Raya Gubeng ini.
Karena memang tim SAR masih belum berani melakukan proses evakuasi.
Hanya melakukan persiapan dengan menaruh tali-tali yang nantinya akan dimasukkan.
Ke lubang sedalam 20 meter tersebut di beberapa pohon besar yang berada di pinggir Jalan Raya Gubeng ini.
Karena memang kondisi tanah masih cukup labil.
Masih belum bisa dilakukan proses evakuasi.
Sementara di belakang saya ini Amel bisa dilihat.
Ini ada satu kren dengan ketinggian sekitar 20 meter jika tangga tersebut diturunkan ke bawah.
Kemudian juga ada beberapa mobil pemadam kebakaran.
Ada dua mobil pemadam kebakaran di sisi utara.
Kemudian juga ada dua mobil pemadam kebakaran di sisi selatan.
Ambulan juga disiapkan di sini karena memang sejauh ini belum ada korban yang diketahui.
Apakah memang peristiwa
tidak ini memang tidak akan korban
Sementara banyak sekali awak media yang mencoba mencari informasi.
Karena memang informasi yang didapat di sini sangat terbatas sekali.
Pemerintah Kota Surabaya belum mengeluarkan pernyataan.
Hanya dari pihak kepolisian saja tadi.
Sementara banyak sekali masyarakat di sini yang penasaran untuk mengetahui apa sih sebenarnya yang terjadi di sini.
Sejak pukul 10 malam tadi hingga saat ini masyarakat tidak berkurang.
Mereka justru semakin bertambah karena memang penasaran.
Begitu cepat informasi yang menyebar melalui sosial media.
Dan memang pihak kepolisian harus bekerja ekstra untuk bisa.

Karena memang dikhawatirkan posisi tanah tempat berdiri masyarakat sekitar radius 20 meter ini dikhawatirkan masih cukup labil.
Sehingga masyarakat dihimbau untuk waspada, tidak sembrono.
Dan juga mengikuti perintah dari pihak keamanan untuk tidak maju ke radius 5 sampai 10 meter.
Tempat di mana ambrolnya Jalan Raya Gubeng selebar 100 meter.
Kemudian juga maksud saya selebar 20 meter, kemudian juga sepanjang 100 meter.
Dengan kedalaman diperkirakan mencapai sekitar 20 meter.
Memang belum diketahui pasti apakah ambrol ini hanya terjadi di Jalan Raya Gubeng ini.
Atau juga terjadi di proyek di bagian sisi kanan dari Jalan Raya Gubeng tersebut.
Karena memang sedang berlangsung proyek.
Di sana ada pembangunan apartemen dan juga ada pembangunan basement.
Dari salah satu rumah sakit swasta yang berada di kota Surabaya.
Sejauh ini pihak kepolisian masih melakukan langkah antisipasi.
Mensterilisasi keadaan, kemudian juga pihak Basarnas masih mencoba mengidentifikasi lokasi.
Karena berdasarkan tim dari ITS yang didatangkan oleh pemerintah Kota Surabaya tadi.
Masih melakukan identifikasi bagaimana kemungkinan besar untuk bisa dilakukan langkah pemeriksaan lanjutan.
Karena sejauh ini memang belum ada satupun petugas yang diizinkan masuk ke lubang tersebut.
Jika dipantau melalui
Gambar-gambar yang tersebar di sosial media dan juga tadi ada sempat beberapa petugas Linmas.
Yang maju ke depan untuk mengambil gambar.
Kami tadi sempat memantau bahwa ada satu alat berat yang masuk ke dalam lubang sedalam 20 meter tersebut.
Dan masih belum diketahui apakah alat berat tersebut dalam keadaan tidak ada pekerja.
Atau memang masuk karena memang terseret oleh tanah atau jalan yang ambrol di bagian tengah tersebut.
Karena memang di bagian kiri sedang ada proyek yang sedang berlangsung.
Yang perlu disyukuri Amelia, karena pada saat proses terjadinya ambrol tersebut.
Berdasarkan saksi mata yang sempat ditanyakan oleh pihak kepolisian tadi.
Kondisi jalan tidak cukup ramai, masih cukup lengang sekitar pukul 10 malam.
Hanya ada satu mobil yang melintas dan sempat melaju memaju gasnya.
Sehingga tidak masuk ke dalam lubang yang ambrol tersebut.
Sehingga dipastikan tidak ada mobil yang masuk atau terperosok ke dalam lubang tersebut.
Karena memang ini merupakan jalan.
Protokol, Jalan Raya Gubeng ini adalah jalan alternatif kedua setelah jalan bagian tengah kota Surabaya.
Yakni ketika terjadi kemacetan di pagi atau sore hari untuk Jalan Darmo Basuki Rahmat.
Maka masyarakat yang dari posisi MER atau dari posisi barat kota Surabaya.
Mereka akan melalui jalan yang berada di wilayah Arjuna.
Sementara mereka yang berada dari sisi timur mereka akan melalui Jalan Raya Gubeng ini.
Maka ini merupakan jalan alternatif untuk menuju ke pusat kota Surabaya.
Diharapkan esok hari tidak ada masyarakat yang melalui jalan ini.
Karena memang pihak kepolisian memastikan jalan ini akan ditutup sampai radius sekitar 30 meter ke utara.
Meter ke selatan, ke barat dan juga ke timur 30 meter.
Ini artinya tidak boleh ada masyarakat yang melalui jalan ini.
Dan mereka bisa melalui alternatif jalan lain.
Yakni melalui Jalan Biliton, kemudian menuju ke Jalan Sumatera.
Dan akhirnya langsung masuk ke Jalan Pemuda.
Atau bagi mereka yang dari wilayah barat langsung menuju ke Jalan
Arjuno tidak melalui jalan ini terlebih dahulu atau tidak menuju ke arah ini.
Kita lihat sendiri bahwa di samping kiri saya ini merupakan rumah sakit swasta.
Dan banyak masyarakat yang biasa menggunakan rumah sakit ini sebagai tempat untuk rujukan.
Mendapatkan atau menyelesaikan persoalan kesehatan mereka.
Di rumah sakit ini dikhawatirkan besok juga tidak bisa beroperasi seperti biasanya.
Karena memang keadaannya ditutup untuk jalan utamanya.
Sementara ada beberapa hotel bintang 4 juga yang berada
Di area Jalan Raya Gubeng ini, serta ada beberapa bank milik negara yang berada di area Jalan Raya Gubeng ini.
Maka dikhawatirkan memang mereka tidak bisa beroperasi secara maksimal setelah ambrolnya jalan ini.
Dan diharapkan hingga saat ini memang masyarakat tidak menuruti keinginan penasaran mereka.
Sehingga secara diam-diam tidak mengikuti instruksi pemerintah, mereka merangsak masuk.
Ini dikhawatirkan nanti justru terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Sejauh ini memang pihak pemerintah Kota Surabaya belum memberikan pernyataan.
Pasti terkait penyebab ambrolnya Jalan Raya Gubeng ini.
Karena memang belum ada pemeriksaan atau investigasi yang dilakukan oleh pihak berwenang.
Dan sejauh ini memang pemerintah Kota Surabaya
Yakni biasanya Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini yang langsung datang pada setiap kejadian yang terjadi.
Tapi hingga saat ini saya masih belum melihat Wali Kota Surabaya hadir di sini.
Tadi yang hadir saya hanya melihat ada Kapolda Jawa Timur, kemudian ada Pangdam 5 Brawijaya.
Kemudian juga ada Kapolrestabes Surabaya.
Dan ada beberapa kepala dinas Kota Surabaya yang hadir di sini.
Berdasarkan informasi yang saya dapatkan bahwa malam hari ini Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Sedang dalam keadaan tidak sehat atau masih istirahat sehingga tidak bisa hadir langsung ke lokasi tempat.
Di mana terjadinya ambrol tanah selebar 20 meter dan sepanjang 100 meter ini.